PT KAI meluncurkan kereta api Argo Parahyangan Priority.
Kereta api dengan tujuan kota Bandung ini bisa memuat 28 penumpang.
Dan dilengkapi fasilitas kelas premium seperti layar televisi, minibar, dan toilet sekelas hotel berbintang.
Kesan pertama ketika memasuki gerbong kereta api Argo Parahyangan Priority.
Yang diresmikan pada Jumat 9 Maret 2018 adalah kemewahan. Sepintas suasananya mirip dengan pesawat udara kelas bisnis. Perbedaan yang paling mencolok dari kereta api Argo Parahyangan Priority ini adalah legroomnya yang luas.
seintas suasananya mirip dengan masyarakat udara kelas bisnis
Bisa kita lihat di sini. Tentunya ini merupakan fasilitas lebih.
Yang disajikan untuk para penumpang yang ingin menggunakan kereta api premium.
Kereta api yang berangkat dari Stasiun Gambir menuju Kota Bandung.
Sebanyak dua kali sehari ini juga dilengkapi dengan minibar.
Di minibar, penumpang bisa bersantai dengan menikmati minuman dan camilan secara cuma-cuma.
Toiletnya pun dijamin nyaman dan bersih.
Para penumpang yang menggunakan jasa kereta bertarif Rp200.000.
Ini mengaku puas dan tidak masalah dengan harganya yang sedikit lebih mahal.
Sangat memuaskan dari pelayanannya maupun fasilitasnya itu memuaskan.
Servisnya ya, itu yang lebih yang membedakan.
Kenyamanannya, ya. Toiletnya bersih, standar hotel berbintang.
Interior ya, interior juga beda.
Ke lapangan, tempat duduknya juga beda.
Ya bagi kita yang penting karena perjalanannya kan pakai perjalanan bisnis ya.
Jadi yang penting nyaman.
Memberikan banyak pilihan jenis kereta api bagi masyarakat.
Menjadi tujuan utama PT KAI untuk menyediakan kereta api kelas premium.
Ya, semangatnya ingin memberikan pilihan kepada pengguna jasa kereta api.
Dari yang layanan yang ada saat ini.
Maret saja sampai dengan akhir bulan Maret itu.
Hingga saat ini, ada 5 kota tujuan yang memiliki gerbong kereta premium.
Kota tujuan itu adalah Semarang, Yogyakarta, Solo, Surabaya, dan Bandung.
Merespon positif tren meningkatnya peminat kereta api kelas premium.
PT KAI berencana menambah jumlah gerbong dan.
Kota tujuan, salah satunya Kota Malang.